Terima kasih Anda masih bersama kami, bakal calon presiden Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto.
Membenarkan adanya rencana deklarasi Capres-Cawapres Koalisi Indonesia Maju Senin esok.
Prabowo menyatakan keputusan final akan diambil pada rapat antar Ketua Umum Parpol Koalisi Indonesia Maju.
Minggu sore di Kertanegara.
Minggu siang Prabowo membenarkan komunikasi antara dirinya dan Gibran terus berjalan.
Khususnya setelah nama Gibran diusulkan sejumlah parpol untuk jadi bacawa presnya.
Prabowo telah menyampaikan hal ini kepada Presiden Joko Widodo.
Presiden menyerahkan sepenuhnya kepada Gibran dan partai politik.
Rapat sore ini akan menjadi penentu apakah pinangan Prabowo kepada Gibran akan melahirkan pasangan Prabowo-Gibran.
Setelah kesepakatan para ketua umum tercapai,
Rencananya deklarasi resmi akan dilakukan pada Rapimnas Partai Gerindra Senin esok.